Aku melatih kalian.
Bukan untuk kemenanganku sendiri.
Tapi untuk Pajajaran.
Oleh karena itu,
Aku.
dan si ki
Aku akan berlatih bersama kalian.
Pusaka apa itu?
Pusaka apa itu?
Itu pusaka Sangkali, Gusti.
Pusaka para dewa dari kayangan.
Dahsyat. Akhirnya.
Perjalanan kita untuk menemukan Raka Saloka.
Telah membuahkan hasil, Ayah.
Keadaannya belum sempurna.
Tapi itu sudah membuat aku lega.
Semoga sebentar lagi.
Saloka bisa menjadi manusia yang sempurna.
Tidak lepas dari jasa baik.
Itulah arti.
Sahabat.
Dalam hal kesulitan apa pun.
Ya.
Terima kasih, Paman.
Yang paling penting kita harus berusaha.
Agar Rakamu Saloka.
Bisa hidup dengan
Layaknya.
kalau kita menghadapi
kalau kita menghadapi
Baik, Raden.
Tapi untuk Pajajaran.
Oleh karena itu, kekuatan kalian, ketangkasan kalian.
Sangat diperlukan untuk keamanan Pajajaran.
Raden Sadewa, semoga api yang membara ini tidak membesar.
Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa!
Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa!
Raden Sadewa memang hebat.
Aku yakin beliaulah yang paling tepat untuk menggantikan Raden Banyak Sumba.
Kau benar, aku juga yakin di tangan Raden Sadewa.
Wilayah Waringin Boja akan lebih makmur.
Raden ini mah hebat pisan.
Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa!
Ternyata aku sehebat itu, tapi pada kenyataannya.
Aku memang hebat, bukan?
Raden Sadewa, kami rakyat Waringin Boja mencintaimu.
Terpujilah pemimpin adil yang akan membawa kemakmuran bagi rakyat.
Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa!
Aku Sadewa, pemimpin rakyat Waringin Boja.
Akan membawa kalian ke kemakmuran sejati. Hidup Raksa Dewa!
Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa!
Rakyat Waringin Boja. Aku akan menegaskan, mulai sekarang.
Kita tidak akan tunduk kekuasaan Pajajaran.
Dan aku berjanji akan memberikan kalian kesejahteraan, kemakmuran di tanganku sendiri.
Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa! Hidup Raden Sadewa!
Kurang ajar. Siliwangi benar-benar merepotkan.
Tenang, Nyai Rompang. Kamu tahu siapa aku?
Aku masih banyak berjuta-juta siasat untuk menghancurkan Rai Prabu Siliwangi.
Aku bersumpah, sumpah seorang raja.
Yudhakara. Kenapa kau diam?
Mereka tidak merasakan apa yang kurasakan.
Dan Siliwangi harus bertanggung jawab atas kematian ayahandaku.
Tetapi Rara Santa, kenapa kanuraganya maju begitu pesat?
Sampai kau kerepotan untuk melawannya.
Itu hanya kebetulan saja.
Satu saat Rara Santang akan mati.
Sepertinya dia tidak suka dengan kata-kataku.
Nyai Rompang, apa yang akan kita lakukan selanjutnya terhadap Saloka?
Masih butuh empat orang lagi.
Setelah itu, Saloka akan menjadi manusia sempurna.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Aku